Dan sebagai kompensasi atas ketidaknyamanan para pelanggan Selasa kemarin,
Taksi Bluebird memberikan layanan gratis selama 24 jam tadi.
Namun sejumlah calon penumpang kecewa karena harus menunggu lama untuk mendapatkan taksi.
Mereka menganggap layanan taksi gratis tidak menunjukkan pelayanan yang prima pada pelanggan.
Ya, saya udah di sini sekitar 15 menit ya.
Biasanya kalau hari-hari biasa itu udah nongkrong di depan kan.
Udah jam 10 ada banyak, sekarang udah agak kosong hari ini.
Banyak juga saya dengar posting-posting dari teman.
Ada yang taksi Bluebird nanya dulu, ini mau ke mana nih?
Tujuannya mungkin nggak sama-sama dia, dibilang.
Oh udah, saya sekalian pulang, ganti yang lain aja gitu.
Ada yang memang terima langsung jalan. Ada yang diangkut, ada yang enggak.
Tadi saya berdua sama teman saya, kira-kira kita udah 1 jam sih nunggu Bluebird.
Kurang tahu tuh, sampai saya juga ternyata sampai saya kesel.
Saya komen di Instagramnya gitu.
Saya hari ini ngerasa dari mulai berangkat ke sini.
Dari Slipi juga saya susah dapat Bluebirdnya.
Dan hari ini saya nggak dapet dan saya udah pesen taksi lain gitu.
Ya kecewa, soalnya bukan saya doang yang mengalami ini.
Ternyata konsumen lain juga merasa gratisnya ini kurang maksimal gitu.
Tadi saya sempat dapat taksi yang kosong, kemudian armadanya menyala.
Tapi saya samperin, dia pura-pura nggak lihat saya dan.